Hampir semua kota besar memiliki Chinatown.
Bogor juga ada Jalan Surya Kencana yang dahulunya sudah ada sejak 18.
Dan konon katanya menjadi pusat perniagaan sejak zaman kolonial Belanda.
Ikuti saya berkeliling ya.
Ibarat menjelajahi lorong waktu.
Arsitektur klasik khas negeri tirai bambu tersaji di setiap sudut jalan.
Warna merah tampak mendominasi bangunan.
Warna merah merupakan warna terpenting dalam budaya Tionghoa.
Sebagai simbol semangat dan keberuntungan.
Dahulunya, Jalan Surya Kencana berperan sebagai perlintasan ruas Jalan Raya Pos Anyer.
Yang dibangun Belanda sepanjang 1000 km dan berakhir di Panurukan.
Karena orang Tionghoa itu suka berdagang atau berniaga.
Pada tahun 1905 yang namanya tadi sebelumnya namanya Herenstraat.
Berubah menjadi jalan perniagaan.
Keberadaan.
Keberadaan Lawang Surya Kencana merupakan pengakuan bahwa etnis dan budaya Tionghoa.
Adalah bagian tak terpisahkan dari kehidupan di Kota Bogor.
Hal itu ditandai dengan keberadaan Vihara Dhanagun.
Tempat peribadatan sekaligus menjadi cagar budaya.
Seiring berjalannya waktu,
Warga etnis Tionghoa hidup rukun dan berdampingan dengan masyarakat sekitar.
Hal itu dirasakan Cindy, warga Surya Kencana yang sehari-hari berdagang.
Nasi hainan dan kue keranjang.
Kalau untuk keluarga tinggal di sini sudah 70 tahun lebih.
Interaksi dengan masyarakat di sini baik.
Di sini keanekaragaman ya.
Ya, Bhinneka Tunggal Ikanya ada.
Keterbukaan itu saya rasakan manakala Cindy menjamu saya dengan nasi hainan olahannya.
Begitu pula dengan pengunjung yang datang dari berbagai kalangan.
Sebenarnya gabut aja sih, pengen jalan-jalan.
Karena bosen kan, lagi libur kuliah juga.
Biasanya jajan-jajan gitu kan ya, seru banget, jajan-jajannya banyak banget.
Tak cukup mencicipi nasi hainan,
Saya menjajal kuliner lain di Surya Kencana.
Ya, sebagai surga kuliner,
Sayang bila tak berkeliling dan menikmati ragam kulinernya.
Kawasan ini terkenal dengan lumpia basah.
Makanan akulturasi Bogor dan Tionghoa.

kisiannya terdapat di dalam kursi
Goreng, kentang, dan sayuran yang dibalut kulit lumpia yang lembut.
Lalu dibungkus daun. Kita coba ya.
Gurih manis lumpia basah seketika menyeruak di lidah.
Saya menyambangi kedai asinan buah dan sayur yang juga legendaris.
Terdapat sederet potongan asinan buah dan sayur yang dapat dipilih sesuai selera.